Tugas kamu membersihkan meja.
Terus piring-piring dan gelas-gelas yang kotor.
Kamu angkat ke belakang.
Setelah itu kamu cuci sampai bersih.
Setelah bersih, kamu lap sampai kering.
Dan yang sudah bersih dan kering.
Kamu letakkan di rak piring.
Tunggu, tunggu, Pak.
Barusan Bapak bilang tugas saya di depan.
Terus sekarang ini maksudnya apa?
Kok banyak banget kerjaannya?
Restoran di sini tidak banyak karyawannya.
Jadi satu karyawan harus bisa mengerjakan banyak hal.
Kerjaan kemarin di
atau di shop saja yang tidak sebanyak ini
Masa gue terima kerja di sini dengan tugas yang jauh lebih banyak?
Kalau lo gak mau kerja kayak gitu.
Kenapa lo terima kerjaannya?
Lo ngapain sih masih di sini?
Oh, gue tahu.
Lo lagi bahagia ya?
Lagi girang nih dalam sini.
Eh, gue tuh bukan lo ya.
Gue gak bisa bahagia di atas penderitaan orang lain.
Bohong.
Gue jadi ngambil kerjaan ini gak ya?
Kamu mau kerja di sini atau enggak?
Saya butuh kepastian kamu cepat.
Saya akan cari orang lain.
Saya tunggu jawaban kamu.
Kayaknya dia ragu deh, Pak.
Kalau menurut saya sih.
Mendingan cari aja pegawai yang semangat kerja.
Dan butuh kerjaannya, Pak.
Yuk kita pergi.
Lo gak butuh kan kerja di sini?
Gak butuh duit kan lo?
Saya mau kerja di sini.
Kamu pakai apron itu ya.
Gak salah nih.
Batu Bata mau kerja di sini.
Gak pernah pakai gituan ya?
Ini loh Bu, teman saya.
Yang mau melamar jadi staf administrasi.
permisi ya bu
Ya, Bu.
Ya.
Silakan.
Duduk, Bu. Iya.
Maaf.
dengan ibu saya bu
Ibu, silakan isi formulirnya.
Selesai ini Ibu langsung diinterview oleh pimpinan kami.
Sertakan CV Ibu ya.
Pangeran kerja di restoran jadinya sekarang.
Anak itu benar-benar keras kepala.
Kepala.
Kalau begini caranya.
Bisa-bisa aku gak akan berhasil bikin pangeran datang ke acara ulang tahun Mel.
Aku udah janji sama Pak Remon.
Ya udah kalau gitu.
Kamu cari tahu siapa pemilik restoran itu.
Terus kasih kontaknya ke saya.
Ternyata dia pemilik restoran itu.
Saya kenal sama dia.
Pak Bima Suseno.
Apa Bapak masih ingat dengan saya?
Sudah lama sekali kita nggak ketemu ya, Pak.
Apa betul ada anak yang bernama Pangeran kerja di tempat Bapak?
Kebetulan pangeran itu anak saya, Pak.
Saya lagi kasih dia hukuman.
Biasalah anak muda, Pak.
Kalau boleh saya mau minta tolong sama Bapak.
Untuk bisa memberhentikan pangeran bekerja di tempat Bapak.
Saya ingin kasih efek jera buat dia.
Supaya mau dengerin omongan saya.
Saya harap Bapak bisa bekerja sama.
Ya, baik, Pak.
Masa orang makan sekotor ini?
Ih, ya kali.
Masa gue harus bersihin ini sih?
Harus gue bersihin lagi.
Sumpah jorok banget.
Mana ada orang makan kayak gini, ih. Ih.
Saya bersihin kok.
Bantuin gue bersihin, ayo.
Itu tuh kotor banget.
Iya, tuh pecah semua.
Kalau kayak gini mah gak kelar-kelar.
Ini gue taruh di mana ya?
Mana sih tempat sampahnya?
Terus gue ngapain ya sekarang?
Gue harus nyuci piring.
Keluar-keluar sih airnya.
Ini rusak ya?
Udah gitu aja.
Harus diputer dulu.
Ya mana gue tau lah.
Sumpah, tau gak sih yang namanya teknologi?
Anak gak bisa kerja gini kok keterima sih di sini.
Lo berani sama gue?
Nggak ada apa yang namanya dishwasher machine gitu loh.
Masa harus manual pakai tangan?
Masa gue harus begini sih?
Wow, lembek banget.
Siapa lagi tuh yang mecahin piring?